Hasil autopsi jasad Irma Bule menunjukkan Irma tewas akibat bisa ular yang merambah ke jantung.
Kepolisian Resor Karawang mengarahkan pemeriksaan kepada pawang ular karena ditemukan unsur kelalaian.
Kasus kematian pedangdut Irma Bule akibat dipatuk ular king cobra saat manggung di Karawang, Jawa Barat.
Masih diselidiki Polres Karawang, Jawa Barat.
Hasil autopsi memastikan Irma tewas karena patukan ular berbisa.
Bisa ular menyisakan bercak darah di jantung.
Irma Bule dikenal sebagai pedangdut yang biasa manggung dengan ular jenis sanca.
Namun sebelum tewas, ia manggung dengan ular king cobra yang dikenal sangat berbisa.
Sebelum manggung, bisa King Cobra itu tidak dikeluarkan dan mulut ular tidak dilakban. Hasil otopsi sudah keluar, menyatakan dugaan matinya itu karena bisa ular. Memang ada bercak-bercak karena ada yang masuknya bisa ular itu bercak-bercak darah, akhirnya menimbulkan kerusakan di organ tubuh. Itu meninggalnya.
Untuk kelalaiannya kita masih dalami.